Kita akan mengetahui jawabannya.
Mengapa Prahasini?
Bisa bersama kunjung hitam.
Kita akan mengetahui.
Kenapa dia menyusul kemari?
Kalau Siliwangi tahu.
Hubungan aku dan engkau.
Pasti Siliwangi akan mengusirku dari istana Pajajaran.
Dan semua rencanaku untuk menyusup istana.
Pasti akan terbongkar.
Ini tidak boleh terjadi.
Kau harus tetap menyusup ke Pajajaran.
Dan menghancurkannya dari dalam.
Tapi bagaimana caranya, Nek?
Firasatku menuntunku ke sini.
Aku harus tahu.
Siapa Prahasini yang sesungguhnya?
Dan bagaimana dia bisa terkena jurus Nyi Rompang?
Aku harus memeriksanya.
Kenapa aku ada di sini?
Bukankah seharusnya kau kembali ke istana Pajajaran?
Aku sengaja mengikuti dirimu.
Mengapa ayah anda tidak jadi ke Leuweung Sancang?
Dan malah pergi ke sini.
Ayah anda ingin mencari tahu.
Tentang teka-teki Prahasini.
Firasat ayahanda mengatakan.
Bahwa Ayahanda harus datang ke tempat.
Ayahanda, izinkanlah aku mengikuti ayahanda.
Mereka sudah tidak mengejar kita.
Dan kenapa mereka mengejarmu?
Dari perguruan Jagadita.
Paman Basukara dan anak buahnya.
Kitab Ajian Empat Pasar.
Dia baru saja.
Merebut nyawa guruku.
Kenapa kau membantuku?
Aku seorang pengembara.
Karena memang sudah kewajibanku.
Masuk dalam masalah.
Itu akan membuatmu kesulitan.
Jangan cemaskan aku.
Gentari sudah terkena racun ini.
Siapa pun yang terkena racun ini.
Tidak akan ada selamat.
Tanpa ada penawaran.
Sebenarnya.
tanpa ada penawarnya
Dan penawarnya ada di
Mereka akan kembali ke sini.
Dan aku akan segera mendapatkan.
Kitab empat pasir yang aku impikan.
Aku tidak pernah mendengar nama racun itu.
Keluarkan. Bahkan guruku pun tidak bisa mengeluarkan.
Ini racun tali jiwa yang begitu mengena akan segera mengikat tali sukma.
Kalau begitu, kita harus menemukan penawarnya.
Ayahanda, sebenarnya apa yang kita cari? Ayahanda juga belum tahu, putra.
Tapi yang jelas, kita akan mencari tahu. Baik, Ayahanda.
Aku tidak akan percaya padamu lagi. Kau penipu! Bohong!
Ayahanda. Pelankan suaramu.
Ayahanda, mengapa kuncung hitam bisa hidup kembali? Bukankah ia telah dimasukkan dalam
Keris dan sudah dimasukkan ke dalam.
Mengapa Prahasini bisa bersama Kunjung Hitam? Sebentar lagi kita akan mengetahui.
Siapa kau sebenarnya, Prahasini?
Sebaiknya kau bunuh perempuan itu.
Aku tidak akan pernah membunuh Ratih.
Apa pun yang terjadi.
Berarti.
Habisin kamu, Prasi.
Bunuh sajalah aku.
Aku tidak peduli.
Bunuh sajalah aku tidak takut akan itu.
Kau menghancurkan namaku di depan Gusti Siliwangi.
Pasti saat ini Gusti Siliwangi mengiraku.
Dan juga menjebaknya untuk pergi ke Gunung Cangkuk.
Padahal sebenarnya niat baikku adalah untuk menyelamatkan Raden Walang Sungsang.
Dan juga semua.